yaudah belum saya kerja ya
Makasih, Mas.
Lepasin baju saya lecek. Mas. Apalagi? Hati-hati ya. Ngapain coba Nino pakai
Dugaan gue, dia masih ada rasa sama Andin. Aduh, Al, ampun deh lo. Ngapain lo pikirin? Mau dia ada rasa, mau enggak, bukan urusan.
Kamu tuh dari mana sih? Kelayapan pagi-pagi nggak pamit lagi.
Ini aku udah siap loh mau ke restoran, terus nyariin kamu, kamunya nggak ada.
Tadi Andin telpon aku minta ketemu sama dia.
Ada apa lagi sih, Pak?
Kenapa? Andin nyuruh kamu untuk ke rumahnya dia?
Bukan ke rumahnya dia, tapi ke rumahnya Nino.
Aku dikasih tau sama Andin, Nino katanya jatuh.
Tapi pas aku ke sana ternyata itu semua rekayasa.
Iya, aku tahu.
Ini pasti bisa-bisanya Andin supaya dia mendapat perhatian dari Nino.
Kenapa sih, Pak? Andin itu kok nggak selesai-selesai, selalu bikin kacau.
Ma, cukup, cukup.
Udah, jangan nyalahin Andin terus.
Ini bukan rekayasanya Andin.
Yang bener aja dong, Pa.
Latar belakangnya apa Elsa mau melakukan ini semua?
Aku nggak tahu alasannya, aku nggak tahu latar belakangnya.
Tapi yang pasti tujuannya adalah membuat Nino marah.
Dan aku sekarang yakin nih, mereka berdua pasti lagi berantem.
Tadi Nino itu marah besar, Ma.
Lah terus kalau emang kayak gitu keadaannya, kenapa papa pulang?
Gak mungkin, Ma. Mereka sudah dewasa.
Dan papa percaya sama mereka.
Mereka bisa menyelesaikan urusan rumah tangga mereka sendiri.
Aduh, Mama kepikiran deh.
Oke, kalau gitu aku ke sana ya.
Ma, ngapain sih? Udahlah, biarin mereka dengan urusan mereka sendiri.
Mereka bisa menyelesaikan ini kok, tenang deh.
Ya ampun, kenapa sayang?
Nino minta aku sama dia untuk pisah rumah.
Pisah sama dia.
Aku takut diceraiin, Ma. Aku gak mau.
Aku cinta sama dia, Ma. Aku gak mau pisah, Ma.
Oke, kamu.
Bisa.
Elsa.
Copot sepatunya udah, Ma.
Udah, udah.
Pak, jadi tadi gimana sih?
Sebenarnya gimana ceritanya?
Aku belum bilang sama kamu ya.
Jadi Elsa mengambil handphonenya Nino.
Dan dia merekayasa chat Nino ke Andin.
Jujur aku nggak tahu kenapa dia bikin hal seperti ini, Ma.
Udah deh, pak.
Urusan yang itu nanti aja kita bahas ya.
Elsa jangan sampai diceraikan sama Nino.
Kasian dia dong, Pa.
Atau kamu sekarang telepon Nino.
Kamu ajak dia ngomong baik-baik.
Secara kekeluargaan diselesaikan semua ini.
Yaudah, nanti aku telepon Nino.
Aku akan bikin semua kumpul.
Dan kita bikin pertemuan keluarga untuk membahas masalah ini.
Aku ambil es sekalian deh buat ini ya, buat Elsa. Iya.
Yaudah deh, nanti aku kabarin ya, Pa.
Kamu mau berangkat kerja, Mas?
Saya ini bukan anak yang manja ya.
Yang sakit sedikit males buat kerja.
Katanya ada pertemuan keluarga gitu, Mas.
Kamu aja lah, saya nggak ikut.
Loh, kok cuma aku doang sih, Mas?
Masa kamu gak ikut? Udah lama loh.
Kamu gak ketemu mama sama papa.
Nanti mereka pikir kita bukan keluarga yang harmonis.

6 bulan ini gue mesti hati-hati.
Jangan sampai Andin sama gue bermasalah.
Daripada hak adopsi Reina lepas dari gue.
Yaudah pulang saya kerja ya.
Lepasin baju saya lecek.

mengkrij ai vah
benu saya punya muda gak
Elsa, tenang ya.
Kamu tenang, Papa lagi panggil Nino untuk datang ke sini.
Jadi kita bisa omongin semuanya sama-sama.
Elsa, udah dong, Mama bilang tenang.
Kamu percaya kan sama mama?
Mama akan bantu kamu untuk meyakinkan Nino supaya dia gak ceraiin kamu.
Udah, udah ya sayang.
Semua akan baik-baik aja, Mama janji.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau dia cerita soal pemecatan gue karena gue hamil gimana nih?
Jadi alasan Papa mengundang semuanya ke sini hari ini.
Adalah untuk meluruskan masalah yang ada.
Supaya semuanya jelas.
Papa mau tanya.
Apa benar kamu merekayasa chat Nino ke Andin?